Jangan-jangan lu suka lagi sama Aida ya? Udah deh, nggak usah ambil kesimpulan apa pun. Ya ini nggak ada hubungannya sama masih suka ataupun enggak. Ya gue cuma nggak suka aja ada orang yang membahayakan orang lain. Aku harus keluar dari rumah ini sekarang. Karena aku udah gak tahan lagi dengan semua ini. Dan aku udah gak tahan dengan persiapan pernikahan ini. Aku udah gak tahan dengan Indira. Hidup aku bisa hancur kalau aku menikah dengan dia. Tolong aku, dah. Za, Za tunggu, tunggu, kamu tenang dulu dong, Za. Kasih tahu aku harus bantu kamu gimana. Caranya gimana aku juga gak tahu deh. Aku juga bingung.
Pokoknya kamu harus bantuin aku sekarang.
Aku udah muak dah.
Aku udah muak dengan semua.
Lu minta Aida bawa kabur lu dari sini.
Lu sadar nggak?
Kalau lu minta kayak gitu, berarti lu bisa membahayakan Aida.
Kalau mau kabur ya kabur aja.
Ngapain bawa Aida?
Udah deh, lu tenang aja, nggak akan ada yang membahayakan siapa pun di sini.
Segala rencana gue itu gak akan membahayakan Aida.
Udah, lu tenang aja.
Tapi sebentar.
Kok lu nanyain tentang Aida?
Emangnya kenapa?
Apa jangan-jangan lu suka lagi sama Aida ya?
Udah deh, nggak usah ambil kesimpulan apa pun.
Ya, ini nggak ada hubungannya.
Ama masih suka ataupun enggak.
Ya gue cuma gak suka aja ada orang yang membahayakan orang lain.
Demi kepentingannya sendiri.
Apalagi orang itu perempuan.
Udah pulang, San?
Gimana persiapan pernikahan Riza sama Indira?
Persiapannya sih lancar, Bu.
Cuma pernikahannya nggak tahu deh jadi apa enggak.
Ya tadi aku nggak sengaja dengar.
Pembicaraan Riza sama Aida.
Mereka merencanakan gimana caranya Riza kabur, dibantu sama Aida.
Mandi dulu ya, Bi.
Riza merencanakan kabur dibantu oleh Aida.
Mungkin ini saatnya aku membalas dendam.
Aku nggak boleh menyia-nyiakan kesempatan ini.
Impianku untuk jadi
Istri Riza bakalan terwujud.
Gak akan ada lagi yang bisa misahin aku sama dia.
Kamu di mana sekarang?
Kamu jadi bantuin aku kabur atau enggak?
Za, iya, aku udah di bawah jendela kamar kamu persis banget.
Kamu ada di mana?
Aku sekarang ada persis di atas kamu.
Yaudah kamu naik cepetan, ayo.
Oh, loh, enggak dong, Za. Kamu tinggal lompat terus kita pergi dari sini.
Kamu lompat aja sekarang.
Aku nggak bisa kabur sekarang dari sini.
Perhiasan itu masih ada di dalam.
Nanti dia bisa ngadu sama Oma. Udah deh, kamu yang naik sekarang.
Aduh, gimana sih kamu juga aneh, Deza. Kamu tuh rencana mau kabur tapi nggak punya rencana.

Tapi kamu juga nggak ada planning sama sekali.
Kamu tuh yang salah.
Udah, Da, kamu sekarang harus naik ke atas bantuin aku untuk ngelabuin perias.
Loh kok jadi aku sih kamu gitu loh. Ya udah aku naik sekarang.
Ayo deh cepetan.
Ya, dah, dah, dah, dah. Duh.
Oke, sekarang perhiasan ada di belakang aku.
Sebentar, sebentar, sebentar. Kamu
Suka sama peci kamu terus.

Ini bahaya nih.
terus kamu minta diganti
Aku
Ada orang.

oke bisa diganti ya
makasih saya tunggu ya
Mas.
Ke halaman depan.
masuk masuk masuk
Apa belum cukup peringatan dari saya?
Sekarang sebaiknya Bu Laras mencari Riza.
Karena sepertinya dia nggak kelihatan, kan?
Jangan-jangan mereka berdua udah kabur lagi.
Nggak bisa dibiarin.
Yaudah, nggak apa-apa.
Kita tunggu di sini, mungkin dia nggak lama lagi pergi.
Mereka kabur lewat jendela. Ada satpam.
Gak mungkin Riza kabur dari sini.
Aku
tidak mungkin mereka kabur dari sini